Direktur Utama Indosat Ooredoo Alexander Rusli mengatakan saat ini keuntungan penjualan data internet kepada pelanggan semakin turun.
Pihaknya mengakui telah mengirim surat kepada Menteri Komunikasi dan Informatika mengenai yield atau pendapatan data.
Pemakaian data operator terus menurun 4 tahun terakhir karena adanya persaingan dan promosi tarif operator seluler nasional.
Ditemui di kantor pusat Indosat Ooredoo Jakarta, Alexander menyebut pengaturan tarif bawah data seluler ini penting dilakukan.
Untuk melindungi industri data telekomunikasi seluler dari kerugian.
Pihaknya mengaku tingginya pertumbuhan pemakai data dan pendapatan operator data seluler saat ini berbanding terbalik karena promosi serta tarif murah data seluler yang jor-joran.
Mantan Ketua Asosiasi Telekomunikasi Seluler ini mengatakan yield data berbeda-beda untuk 2 giga, 3 giga, dan 4 giga.
Pada masa transisi saat ini, operator membutuhkan keuntungan untuk bisa berinvestasi infrastruktur dan meningkatkan kualitas pelayanan.
Itu memang dari tahun ke tahun selama 4 tahun terakhir memang turun terus. Nah, sekarang memang di-trigger karena kompetisi yang menurut kami sudah tidak bisa di-handle sendiri oleh pemain-pemain, sehingga memang yang ada spiral turun terus dan semua terjebak dalam situasi perang harga. Ya, dan kondisi ini membuat ya profitability menjadi habis, khususnya untuk layanan data ya, karena memang perusahaan telekomunikasi kan banyak juga layanan lain, ada voice, ada SMS, ada B2B dan sebagainya.